Terkait informasi yang Bapak tanyakan, akan kami bantu mencarikan informasinya terlebih dahulu.
Menit, apakah Bapak bersedia untuk menunggu?
Apakah Bapak masih terhubung?
Kok kayaknya hari ini gak fokus banget gitu?
Boleh diinformasikan nomor teleponnya? Bagaimana, Pak Ardat? Apakah informasi yang saya berikan sudah jelas? Baik, Bapak.
Siapa
kangen juga gak sih
aku lagi kangen banget sama ibu
kalau orang lagi sedih
Jangan yang Tania begini bisa nggak sih, Pak?
Tania, ini Tante mau ngabarin.
Pinjaman. Jaminannya rumah. Tante rasa.
Magelang ya. Makasih ya, Dek. Bisa di sini dulu nggak?
Dong. Kayak kita. Dek, kamu kangen juga gak sih sama ibu kamu?
Lagi kangen banget sama ibu. Kalau pulang.
Apa gue sharein tabungan?
Ya buat operasi bapak. Tapi S2 gue.
Udah rapih nih masakannya.
Opornya nih udah siap.
Maafin Bunting ya, Neng.
Maafin Punten ya, Galang.
Maaf lahir batin ya. Iya, Tante, sama-sama.
Karena Tania selalu aja.
Udah, kita sekarang makan.
Yang jelas, ikannya.

Aja, buat aku aja.